Senilai 2,7 miliar rupiah.
Dalam memfokuskan dirinya pada topik-topik yang mempersatukan masyarakat internasional.
Gue juga lupa tuh di media mana. Iya.
Di sini para wisatawan bisa menikmati keaslian rumah gadang.
Tahun ini saja sudah ada 35 perempuan yang dibunuh di Australia.
Terus saya lagi hamil juga.
Memposisikan fintech ini menjadi apa.
Sutari dan tim BSTC sudah berhasil menyelamatkan 2.376 telur penyu.
Di sisi lain gitu ya terhadap misalnya Pak Hadi gitu.
Filter oli dan sistem pengereman merupakan hal yang penting untuk diservis sebelum kendaraan digunakan untuk perjalanan jauh.